Perumnas Balaroa yang terletak di Kelurahan Balaroa, Kecamatan Palu Barat, merupakan salah satu permukiman tertua di Palu. Permukiman padat penduduk ini dibangun pada 1980. Abdurrahman yang telah menetap di Perumnas Balaroa sejak 1982 masih
Mengingat jelas bagaimana gempa dahsyat itu memporak-porandakan rumah dan lingkungan tempat tinggalnya. Abdurrahman beruntung, ia dapat menyelamatkan diri bersama istri dan anaknya. Saya pada saat itu masjid mulai merapat, kemudian rumah saya mulai tergeser sekitar 20 meter, masjid merapat ke rumah 100 meter, menghadap ke rumah saya. Padahal jarak mereka antara rumah saya ke masjid itu sekitar 300 sampai 400 meter. Rumah-rumah yang ada di kompleks perumahan dengan Kelurahan Balaroa itu seperti kita di apa namanya?
Istilah dalam di blender, diputar. Jadi yang

Abdurrahman dan istrinya.
Ruang kerja dengan ruang tamu sudah dapat.
Cuma memang yang kalau untuk yang berharga dia.
Kamar belakang, di belakang. Saya sekarang datang sini, kondisinya begini sekarang, itu cuma mau cari itu lagi ijazah.

hari ke tiga saja dia baunya sudah muntah ampun
Dengan istri saya itu yang meninggal yang belum ketemu mayatnya itu.
Dicari di posko sudah tidak, saya serahkan kepada yang punya lah sudah. Memang diambil.
Secara begitu ya ikhlas sudah saya. Sudah. Mudah-mudahanlah semua ini yang terbaik untuk saya dan istri saya.
Dan duka istri saya mudah.
Daerah penghasil sayuran dan tanaman hortikultura terbesar di Sulawesi Tengah. Sebagian besar warganya adalah transmigran dari tanah Jawa yang memanfaatkan kesuburan tanah bumi.
Perkebunan sudah bekasnya sudah tidak ada ini, sudah ganti posisi ini. Ini yang tinggal tanah yang dari atas digusur ke bawah, terus posisi kebun saya dipindah di tanah bau sana. Semua di sana. Jono Oge. Daerah yang tergusur dengan lumpur ya Jono Oge ini.
Dia sudah ada bau kan, Pak. Hari ketiga saja dia baunya sudah minta ampun. Iya. Pak, kemungkinan dalam, Pak. Ini kan tinggi rumahnya itu. Dari ke bawah ini rumahnya. Yo. Berarti suami istri ya? Suami istri. Orang Jawa itu ya? Reski, anggota Basarnas asal Gorontalo ini sudah 10 hari mengevakuasi.
Korban di perumahan Balaroa bersama puluhan anggota tim SAR gabungan.
Kondisi perumahan Balaroa yang tertimbun lumpur.
Dan puing rumah yang saling menumpuk.
Menyulitkan tim SAR untuk menemukan korban.
Pada evakuasi yang berlangsung sejak hari kedua pasca gempa,
Tim SAR bersama warga melakukan pencarian secara manual.
Tanpa menggunakan alat berat.
Alat berat baru mulai digunakan pada hari kelima untuk membuka jalan menuju lokasi pencarian korban.
Ya, warga kadang ada yang minta dicari keluarganya, ada juga yang tidak mau ada alat berat di situ karena mungkin takut terganggu atau ini harta benda, mobil dan lain-lain kan.
Tadi alat berat sudah istirahat dua, karena tadi sempat kerja di situ dapat penolakan dari ini, tapi nggak tahu alasan pastinya sih.
Tim SAR gabungan yang terdiri dari TNI, Polri, Basarnas, BPBD, dan relawan berpacu dengan waktu untuk menemukan korban.
Menemukan korban dalam keadaan selamat.
Menjadi sebuah kepuasan sendiri bagi tim SAR.
Namun, melihat kondisi setelah gempa, tsunami, dan likuifaksi di berbagai lokasi, banyak di antara korban yang sudah sulit dikenali saat ditemukan.
Lokasi pencarian pun menjadi momok tersendiri bagi tim SAR.
Pijakan yang lapuk, puing-puing yang rentan, dan bakteri yang menyebar di sekitar lokasi dapat membahayakan anggota tim SAR.
Maupun warga yang datang ke lokasi ini.
Bahaya. Memang kondisi korban hari ini memasuki hari ke-12.
Kondisi korban yang kita ketemukan sudah kondisinya mulai membusuk dan sebagian anggota tubuhnya sudah lepas dari badannya dan lain-lain.
Bau mulai menyengat.
Yang kita bisa berikan kepada tim evakuasi di sini maupun warga adalah sosialisasi.
Di sini banyak bakteri untuk penggunaan APD, alat proteksi diri.
Baik itu masker, sarung tangan latex.
Dan juga peralatan lainnya kayak helm, sepatu safety.
Karena juga banyak puing-puing, banyak seng, banyak paku, dan lain-lain.
Apabila kita terjatuh bisa mencederai dari tim rescue maupun masyarakat yang ada di sini.
Tidak hanya korban jiwa.
Gempa bumi dan tsunami yang melanda tiga kabupaten di Sulawesi Tengah ini membuat 87 ribu jiwa kehilangan tempat tinggal.
Sebagian besar di antaranya memilih bertahan di pengungsian.
Tercatat lebih dari
Ribu pengungsi yang tersebar di Palu, Donggala, dan Sigi kini mengungsi.
Hidup di tenda pengungsian tentu tak mudah.
Para pengungsi dipaksa berkompromi dengan segala keterbatasan jauh dari rasa nyaman.
Air bersih dan MCK jadi masalah baru selama hidup di pengungsian.
Padahal banyak warga lanjut usia, anak-anak, dan bayi di antara pengungsi.
Kalau ada orang yang bawa air ya ditahan.
Kalau tiada, tidak mandi sudah.
Air ndak ada.
Mau memasak untuk air pakai memasak saja susah.
Anak-anak penyintas gempa dan tsunami juga harus hidup prihatin.
Rumah, mereka juga kehilangan kesempatan belajar dan sekolah.
Inilah yang mengusik Nazira, 6 tahun, penyintas gempa di Perumnas Balaroa.
Kepada sang ibu, Nazira mencurahkan kesedihan akan buku-buku dan seragam sekolah.
Yang terkubur bersama rumahnya.
Alhamdulillah dia kayak tidak ada dia pikir, cuma dia bilang.
Kapan saya sekolah?
Cuma saya dia tahan, saya bilang jangan dulu, nah belum anu.
Cuma itu saja di mana semua buku kuma.
Mano baju sekolah?
Saya bilang, tak usah dipikir itu.
Yang penting kita selamat.
Dimakan keteknya deh, Bang.
Lebih keras, keras, keras.
keras keras keras keras keras keras keras
Supaya orang yang di gunung dengar.
Kita dengar sebentar.
Ibu-ibu lebih semangat daripada kalian.
Sekarang ibu-ibu sama adik-adik.
Lebih keras semuanya.
Masih takut sama gempa?
Kita takut kalau kita tidak punya semangat.
Kita takut kalau kita tidak peduli.
Kita takut kalau masa depan kita tidak berhasil.
Semangat untuk bangkit dari duka, itulah yang berusaha ditularkan para relawan.
Kepada anak-anak dan perempuan penyintas bencana.
Tanpa melupakan keprihatinan pasca bencana.
Anak-anak diajak untuk kembali memasuki dunia mereka melalui bermain.
Anak-anak ini secara umum nggak terlalu berat memulihkannya.
Lingkungan mereka yang membuat mereka lebih terasa berat.
Maka kita harus ada di antara mereka dan orang tua.
Anak-anak main ketemu kita bahagia, lalu pulang ke tenda.
Melihat orang tuanya masih termenung.
Gempa goyang, orang tua nangis, dipeluk anaknya.
Anaknya nggak nangis sebetulnya.
Dipeluk sama orang tuanya yang sedang nangis.
Nah, ini lingkungan.
Anak-anak kalau lingkungannya mendukung dia untuk segera cepat pulih, pulih.
Menciptakan lingkungan yang kondusif untuk anak-anak.
Tentu tidak hanya dengan memberikan ruang bermain dan belajar.
Peran orang tua dan konselor dalam hal ini.
Psikolog anak sangat penting untuk menstabilkan kondisi psikologis anak.
Di tengah suasana pasca bencana.
Muhammad Basir, psikolog anak yang berpengalaman menangani anak-anak di lokasi bencana ini.
Berhasil menumbuhkan kembali rasa percaya diri Kalista.
Waktu Kalica pertama.
Dia sangat takut.
Dia suka berdiam.
Tidak banyak bermain.
Anaknya ini ceria.
Setelah adanya bencana.
Dia sempat menjadi anak yang diam.
Belum berani menceritakan banyak hal.
Lalu kami melakukan treatment.
Seperti yang tadi kami jelaskan.
Dan pelan-pelan dia mau menceritakan pengalamannya.
Bersama kedua orang tuanya,
Bocah 9 tahun ini berhasil keluar dari gulungan ombak tsunami di Pantai Talise.
Pengalaman bertahan hidup dari terjangan tsunami ini sempat membuat Kalista kehilangan keceriaannya.
Ibu setengah mati, Ibu menangis.
Iya, Ibu luka belakangnya.
Luka belakangnya. Ayahnya?
Ini putus arterinya.
Putus arterinya di sini.
Dukanya besar berarti ya ayah.
Tapi alhamdulillah sudah sembuh. Alhamdulillah sudah sembuh.
alhamdulillah sudah sembuh
Terus Kalica, Kalica dengan keadaan ini, kejadian ini, membuat Kalica bisa lebih semangat?
Ke depannya Kalica bagaimana?
Harapannya kasih semangat-semangat orang.
Oh, harapannya bisa kasih semangat orang.
Mau bercerita kepada teman-temannya ya.
Supaya yang lain, teman-teman seperti Kalica juga bisa.
Semangat Kalista dan masyarakat Palu, Donggala, dan Sigi untuk bangkit dari bencana sangat kuat.
Tidak lantas membuat mereka terpuruk dan berdiam diri.
Geliat Kota Palu untuk bangkit mulai terlihat sepekan setelah gempa bermagnitudo 7,8.
Yang disusul tsunami setinggi 11 meter di timur kota Palu.
Dia mau begini, aku ada tadi.
Masyarakat Palu dan Sigi tidak akan pernah lupa.
Dahsyatnya gempa yang juga memicu likuifaksi atau pergerakan tanah.
Dan menelan lebih dari 2.000 korban jiwa.
Sesungguhnya, likuifaksi bukanlah fenomena baru.
Likuifaksi di wilayah Sulawesi Tengah bahkan sudah diprediksi oleh para ahli geologi.
Hasil investigasi, Sesar Palu Koro pada 2012 memberikan rekomendasi kepada pemerintah Kota Palu.
Bahwa beberapa lokasi di kota ini tidak layak huni.
Peta menunjukkan wilayah Palu rawan likuifaksi.
Dilihat dari jenis batuannya dan faktor tanah yang cenderung berair.
Peta investigasi Palu Koro tersebut menunjukkan.
Kawasan Petobo dan Balaroa termasuk daerah rawan likuifaksi.
Kemungkinan ini daerah adalah daerah Sungai Purba.
Sungai Purba adalah sungai, maksudnya Sungai Purba ini adalah sungai yang sudah.
Memang daerah sungai. Menurut Lalo ini memang.
Daerah ini adalah daerah rawa.
Nah, inilah yang kemudian tidak diperhitungkan bahwa daerah-daerah purba itu, sungai purba itu akan kembali lagi.
Proses akan kembali lagi.
Dan dia akan kembali lagi itu.
Walaupun itu pernah ditumpuk di pemukiman.
Menurut Sukardan, cara paling tepat untuk mengantisipasi likuifaksi adalah dengan mengosongkan wilayah.
Yang berpotensi mengalami likuifaksi.
Wilayah yang pernah terkena dampak likuifaksi berpeluang mengalami kejadian yang sama ketika terjadi guncangan yang kuat lagi.
Nah, itulah yang kemudian kita melakukan penataan wilayah untuk mendapatkan wilayah, penyelesaian wilayah untuk amannya.
Jadi sudah tidak bisa lagi kita ini, kita apa namanya, membangun sembarang.
dengan kondisi begini saya tidak bisa lagi
Sarankan kepada pemerintah daerah harus benar-benar bahwa ini daerah-daerah ini harus dilakukan penelitian.
Perlu dilakukan penataan kembali.
Ini kondisi alam.
Jadi yang harusnya memperkecil luak ini adalah memperkecil mitigasinya.
Nah, memitigasi itu menghindar.
Kalau memang daerah itu, jangan.
Selain pemulihan pasca gempa,
Mitigasi bencana adalah PR yang tidak boleh ditunda lagi agar jumlah korban bisa ditekan.
Apa yang telah hancur mungkin dapat dibangun kembali.
Namun, peristiwa Jumat sore 28 September 2018 seharusnya membuka mata kita.
Akan pentingnya mitigasi bencana.